Kita ke informasi lain, 5 pelaku penipuan dan penggelapan serta pembobolan 14 bank pemerintah dan swasta ditangkap Satuan Tindak Pidana Ekonomi Khusus Bareskrim Mabes Polri.
Pelaku berhasil mendapatkan uang sebesar 14 triliun rupiah dengan modus data fiktif serta menaikkan harga nilai pembiayaan.
Satuan Tindak Pidana Ekonomi Khusus Bareskrim Mabes Polri berhasil menangkap 5 orang pelaku berinisial DS, AP, RA, DCS, dan AS.
Mereka adalah pihak yang bertanggung jawab di perusahaan SNP yang bergerak di bidang jasa pembiayaan.
Pelaku melakukan penipuan, penggelapan, serta pembobolan terhadap 14 bank pemerintah dan swasta.
Senilai kurang lebih 14 triliun rupiah yang terjadi sejak tahun 2016.
Menurut Wakil Direktur Tindak Pidana Ekonomi Khusus, Kombes Pol Daniel Tahimonang,
Pelaku tertangkap setelah adanya laporan dari salah satu bank yang mengalami kerugian senilai 450 miliar rupiah.
Modus yang digunakan pelaku dengan membuat data palsu serta menaikkan harga barang yang akan diberikan oleh bank yang dituju.
Hasil penyelidikan sementara, para pelaku tidak hanya mengajukan kepada satu bank, namun juga kepada 13 bank lainnya dengan nilai yang fantastis.
Semenjak beberapa hari yang lalu sudah kita lakukan penahanan dan penangkapan terhadap orang-orang yang bekerja dan bertanggung jawab pada operasionalisasi PT SMP.
Adapun modus yang dilakukan oleh SMP adalah pembiayaan terhadap PT CMP.
Pembiayaan terhadap PT CMP, di mana PT CMP menyediakan barang yang dikredit oleh nasabah atau masyarakat.
Dan itu dibiayai.
Nah, daftar pembiayaan ini yang kadang-kadang di markup.
Di markup, ditambahin atau dikalikan.
Gitu ya. Nah, sehingga ini diajukan ke beberapa bank.
Hingga kini tim penyidik masih mengejar para pelaku lain serta mendalami adanya kemungkinan pegawai bank yang ikut terlibat dalam kasus ini.
Hardian Syahbernadi.